Presiden Joko Widodo dijadwalkan menemui Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dan Presiden Rusia Vladimir Putin secara terpisah di Kiev, Ukraina, dan Moskow, Rusia.
Sebagai tuan rumah G20 tahun ini, Indonesia mengemban tanggung jawab penting untuk melobi Rusia dan Ukraina, membuka ruang dialog secara damai dan menghentikan perang.
Pasalnya, konflik Rusia dan Ukraina yang tak kunjung usai dapat menyebabkan krisis pangan dan kemiskinan dan berimbas kepada negara berkembang.
Bapak Presiden di dalam pernyataannya juga mengatakan bahwa dampak perang terhadap rantai pasok pangan dan pupuk sangatlah nyata.
Khusus untuk pupuk, jika gagal menanganinya, maka krisis beras yang dapat menyangkut
2 miliar manusia, terutama di negara berkembang, dapat terjadi.
Direktur Paramadina Graduate School of Diplomacy Siska Prabawaningtyas menilai.
Posisi Indonesia sebagai presidensi G20 dan politik luar negeri bebas aktif menjadi modal Indonesia.
Indonesia bisa menemukan formula yang tepat agar Rusia dan Ukraina bisa mencapai kesepakatan untuk mengakhiri konflik.
Mungkin terkait dengan sensitivitas penyelesaian.
Konflik Rusia dan Ukraina ini yang sebenarnya sangat kompleks dan multilayer gitu ya kira-kira.
Tapi dalam konteks tadi kalau kita kaitkan dengan lobby-lobby, ini tahapnya masih sensitivitas gitu ya.
Ketika tentu kalau dalam perang begini semua orang pengen menang gitu ya.
Indonesia berharap bisa mewujudkan misi perdamaian ini dan mendorong gencatan senjata antara Rusia dan Ukraina.
Konflik Rusia dan Ukraina perlu diredam agar seluruh negara bisa terbebas dari ancaman krisis pangan dan fokus pada pemulihan ekonomi global.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.